Melepas KRI Bimasuci di Dermaga Madura Koarmada 2 Surabaya, Jawa Timur.
Dalam pelayaran keenamnya, KRI Bimasuci akan mengarungi wilayah Indonesia selama 99 hari.
KRI Bimasuci akan menempuh jarak 11.328 nautical mile.
Mulai dari Surabaya menuju Labuan Bajo, Jayapura, dan Bali.
Lalu sandar terakhir di Surabaya pada 1 November 2000.
Kapal ini juga dilengkapi dengan ruang isolasi mandiri dan peralatan medis penanganan COVID-19.
Sebelum berangkat, awak kapal juga menjalani karantina.
Di antaranya adalah Taruna Akademi Angkatan Laut.
Ada 12 alumni di dalamnya.
Ada 5 personil dari.
Taruna STIN.
Orang tua dan keluarga taruna yang ikut dalam pelayaran melepas dengan penuh haru dan bangga.
Mereka tidak bisa mendekat, hanya bisa melambaikan tangan ketika kapal mulai berlayar.
Seneng sekaligus terharu sih.
Sebenarnya sih nggak mau nangis karena anaknya bilang.
Mudah-mudahan anaknya kegiatan KJK lancar.
Aman, terus kembali ke.
Bimasuci dikomandani Letkol Laut Waluyo.
Membawa 226 personel.
Terdiri dari 89 awak KRI dan pendukung.
Orang dari Satuan Latihan KJK.
Taruna Taruni AAL.
Orang dari Sekolah Tinggi Intelijen Negara.
Dan satu orang awak media.
Triburoto Purnawanto, Surabaya, Jawa Timur.